Melakukan tindak pidana turut serta melakukan penganiayaan berat yang direncanakan terlebih dahulu.
Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 5 tahun.
Menetapkan masa penangkapan dan penahanan yang telah.
Dijalani terdakwa dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Dan menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Lima, menetapkan barang bukti sebagaimana daftar barang bukti dijadikan bukti dalam perkara terdakwa Mario.
Dan 6. Membebankan terdakwa membayar biaya perkara jumlah Rp5.000.
Demikian diputuskan dalam sidang musyawarah majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Hari Senin 4 September 2023 oleh Alimin Ripojono, Sarjana Hukum Master Hukum.
Sebagai hakim ketua.
Tampauli Mabun, Sarjana Hukum Master Hukum, dan Muhammad Ramdes, Sarjana Hukum.
Masing-masing sebagai hakim anggota.
Yang diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal 7 September 2000.
Oleh hakim ketua dan didampingi para hakim anggota.
Dibantu Muratno SHMH panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Serta dihadiri penasihat tim penuntut umum dari Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Terdakwa serta tim penasihat hukumnya.
Jadi itu putusannya. Atas putusan ini.
Baik pihak terdakwa maupun penuntut umum.
Dapat pikir-pikir menerima maupun mengajukan upaya banding.
Kami mau berunding dulu majelis sebentar.
Kasih kesempatan kami untuk memperunding dengan.
Belum ditutup sidangnya, yang mulia.
Dan saudara Ya, saudara punya hak pikir-pikir, banding maupun ataupun menerima. Silakan ditanya. Setelah.
Saudara konsultasi sama penasihat hukum saudara, saudara mau sampaikan apa?
Dengan demikian perkara saudara terdakwa.
Lukas Sotua Pangdian.
Beban Torwa alias Sin.
Dinyatakan ditutup.